Tadi kan udah diberesin.
Mah tipenya nggak kayak kamu. Saya juga tipenya nggak Pak Rete. Pahit-pahit saya.
Masak nggak ya? Syukurlah nggak ada.
Apa-apa. Ma, Ma, Ma, kenapa? Kenapa kamu? Ma? Itu, Pak, botolnya goyang.
Goyang sendiri. Botol yang mana? Nggak ada apa-apa dengan botolnya. Itu botol yang itu tadi goyang-goyang sendiri. Udah lama?
Ini mungkin karena kehamilan kamu.
Tadi Mama lihat sendiri botolnya goyang-goyang.
Sekarang mama tenang.
Masak lagi yang enak.
Papa mau lanjut lagi bikin novel.
Tenangin mama ya.
terima kasih bae
Aku harus buang botol ini.
Jadi maksud kedatangan kami ke sini.
Tentang teror tuyul, Bu.
Iya, tapi apa hubungannya dengan saya?
Karena tuyul itu.
Berasal dari sini kata warga.
Bu, aku tuh lihat sama mata.
Karo kepalaku sendiri loh.
Masuk keluar masuk gitu.
Hebat banget lu ya.
Saudaranya tuyul mungkin.
Bu, sembarangan aja kalau ngomong.
Ini ada apa rame-rame, Ma?
Ada Pak Rete, ada saya.
Bukan, ini nanya ada apa?
Dia bukan mengabsen.
Tuh kan, Pa.
Bener apa kata mama?
Di rumah ini tuh ada tuyulnya.
Pokoknya Mama mau segera pindah.
Sebentar lagi kamu mau melahirkan.
Nggak mungkin kan kita harus pindah.
Dalam waktu dekat ini.
Mana mungkin di rumah kita ini ada tuyul.
Mungkin cuma kebetulan aja.
Pak, ini tuh udah banyak saksinya yang ngeliat.
Kalau ada tuyul yang masuk rumah ini.
Masa Papa masih nggak mau percaya?
Ya iyalah, gak mungkin lah, Ma.
Ya sudah lah, Ma.
Mendingan kita bubar aja atuh lah.
Nggak enak ini teh suami istri.
Malah jadi berantem gara-gara kita.
Geus bubar we.
Kita belum cek rumahnya.
Ada tuyul apa enggak?
Ih, bener, Bu.
Udah, gak kesian apa?
orang hamil tuh ini tuh
Dia makan hamil beneran.
Cari wae. Tenang Ayo.
Gak jadi dong.
Gak usah mau pikirkan lagi.
Gak mungkin ada tuyul di rumah kita.
Mama yang sabar.
Jadi bukti. Ini, Pa.
mbak selama dua jam
Kayaknya kita harus cepatnya deh pindah dari sini.
Pindah dari sini.
Mama udah gak betah.
Mama udah gak tahan lagi tinggal di sini.
Ini Papa lakukan semuanya demi buah hati kita ini.
Udah, Papa pergi keluar dulu ya sebentar.
Kamu istirahat di rumah.
Tadi kan udah diberesin.
Bu Ranti. Bu.
Neng Ai, ayo naon? Tolong saya, Bu. Tadi saya diganggu sama tuyul.
Kasian banget tante itu digangguin tuyul.
Diganggu sama tuyul.
Di rumah saya ada tuyul, Bu.
Kalau ibu nggak keberatan.
Boleh ya, Bu, saya nunggu di sini sebentar, Bu.
Tenang atuh, tenang.
Kesian bayinya, jangan dibawa lari-larian.
Aduh, undalan dulu, karunya tuh nih di dalamnya ya.
Kasihan banget tante itu digangguin tuyul.
Iya, di rumahnya sendiri lagi.
Aku jadi penasaran.
Aku pengen tahu tuyul yang di rumah tante itu.
Duh, kumat lagi deh.
Sekali nggak ada kapoknya.
Penasaran terus sama penampakan.